Deklarasi Bravo 5 Jawa Timur yang menjadi relawan Jokowi Ma'ruf Amin digelar Sabtu malam di Surabaya.
Dalam susunan kepengurusan tercantum nama Gubernur Jawa Timur sekaligus Ketua DPD Partai Demokrat Jawa Timur,
Soekarwo dan Gubernur terpilih Khofifah Indar Parawansa.
Bravo 5 Jawa Timur menargetkan bisa membantu pasangan Jokowi Ma'ruf Amin memenangkan pemilihan presiden 2019.
Dengan perolehan suara signifikan.
Ketua Bravo 5 Pusat Jenderal Purnawirawan Fahrul Razi melantik pengurus Bravo 5 Jawa Timur.
Yang beranggotakan akademikus, pengusaha, seniman, dan santri.
Yang menjadi ketua Bravo 5 Jawa Timur adalah Ubaidillah Amin Muhammad atau Gus Ubaid.
Bravo 5 Jawa Timur akan mulai bekerja dengan menyebarkan kinerja Jokowi.
Dan memerangi berita hoax tentang Jokowi dan Ma'ruf Amin. Terima kasih Jawa Timur.
Bravo 5 Jawa Timur optimistis pasangan Jokowi Ma'ruf Amin bisa menang. Provinsi Jawa Timur berkas dan
Telak dalam Pilpres 2019, khususnya di Provinsi Jawa Timur. Ya, bisa memberikan masukan-masukan.